Ya, kita kembali ke DKI Jakarta.
Pasien tanpa gejala yang akan isolasi mandiri di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Akan ditempatkan di Tower 8 dan 9.
Wisma Atlet Kemayoran tidak lagi menampung pasien orang tanpa gejala.
Sebagai gantinya, Tower 8 dan 9 Wisma Atlet Pademangan akan digunakan sebagai tempat perawatan.
Meningkatnya jumlah pasien dengan gejala ringan di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Membuat rumah sakit dengan 7 tower tersebut tidak lagi menampung pasien orang tanpa gejala.
Sebagai gantinya, pihak pengelola akan membuka tower 8 dan 9 di daerah Pademangan.
Tower 9 yang tadinya untuk isolasi pasien dari luar negeri akan diubah menjadi tempat isolasi pasien orang tanpa gejala. Relawan di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Jakarta. Tanda rentan dengan risiko tertular.
Kepala Staf Kodam Jaya Brigadir Jenderal Muhammad Saleh menyampaikan keterangan pers Senin siang. Semangat dari rekan-rekan sesama relawan dan para pasien.
Menurutnya, bertambahnya angka pasien dengan gejala ringan membuat daya tampung Wisma Atlet Kemayoran penuh. Menjadi kunci bagi
Komandan Satgas Tower 8 dan 9 di Pademangan akan difungsikan untuk OTG.
Mulai hari ini untuk Rumah Sakit Wisma Atlet yang ada di Kemayoran ini.
Itu semuanya diperuntukkan kepada pasien-pasien dengan gejala ringan.
Sehingga pasien-pasien dengan tanpa gejala sesuai arahan dari Kasatgas kemarin Pak Doni Monardo.
Kita akan siapkan di tower.
8 dan Tower 9 tentunya.
Nanti Tower 9 yang tadinya berfungsi sebagai repatriasi, nantinya kita akan siapkan hotel.
Hotel-hotel untuk menampung para repatriasi yang datang dari luar negeri.
Sementara itu, mulai 1 Januari 2021, Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet akan beralih pengelolaannya kepada Tentara Nasional Indonesia.
Peralihan manajemen dari BUMN kepada TNI juga akan mengubah nama rumah sakit di bilangan Kemayoran.

Brigadir Jenderal Muhammad Saleh menyampaikan rencana peralihan pengelolaan Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet dari BUMN kepada TNI.
Peralihan pengelolaan itu berkaitan dengan pelaksanaan tugas operasional agar lebih terintegrasi.
Selama ini, beberapa BUMN terlibat dalam kegiatan operasional di sana.
Itu juga banyak di backup oleh BUMN. Ya.
Nah, diharapkan ke depan ini karena menyangkut penggunaan anggaran negara.
Yang diperlukan transparansi, akuntabilitas, ya, efektif dan efisien.
Maka dipandang perlu untuk manajemen ini semakin profesional.
Sehingga nantinya di tahun 2021 nanti diharapkan rumah sakit darurat COVID-19 ini kan sudah menjadi rumah sakit lapangan.
Jadi bunyinya bukan darurat lagi, tapi udah rumah sakit lapangan COVID-19 ini benar-benar terkelola dengan manajemen yang terstandar.